Sepintas, warung milik Nur Aisyah atau biasa dipanggil Ibu Nesya ini tampak ramai pengunjung.
Namun sebenarnya orang yang datang adalah warga Mamuju yang terkena dampak bencana gempa.
Jurnalis, bahkan sukarelawan dari luar kota yang sedang bertugas dan kesulitan mencari warung.
Setelah gempa terjadi pada 15 Januari lalu.
Selamat dari bencana gempa, Aisyah dan keluarganya memutuskan meringankan beban korban gempa.
Dengan membuka warung makan gratis.
Inisiatifnya dari hati, oh ya kamu tergerak buat buka ini dapur umum.
Dari hari pertama langsung buka.
Awalnya ia menyediakan bahan makanan sendiri sebelum mendapat bantuan logistik dari sukarelawan.
Untuk membuka warung gratis.
Buat beli semacam sayuran, karena kan kalau bantuan nggak dapat sayuran, kami beli sendiri.
Warung ini buka mulai pukul 7 pagi sampai pukul 12 malam.
Aisyah menghabiskan 100 kg beras untuk melayani lebih dari 300 orang setiap hari.
Keberadaan warung gratis ini sangat membantu, antara lain untuk relawan dari luar kota.
Kami sangat berterima kasih sebagai masyarakat Mamuju adanya Warung Nesia ini.
Untuk ikut berpartisipasi besar dalam kegiatan kemanusiaan ini.
Aisyah berharap warungnya dapat meringankan beban berbagai pihak.
Dan mempercepat pemulihan Mamuju pasca bencana.
Syukur alhamdulillah teman-teman relawan, wartawan apa semua udah masuk ke Kota Mamuju.
Untuk membantu kondisinya. Semoga Mamuju bisa pulih, bisa bangkit, bisa seperti dulu lagi.
Didorong rasa kemanusiaan dan peduli korban gempa 6,2 magnitudo yang melanda Kabupaten Mamuju dan juga Majene.
Ibu Nesya beserta dengan seluruh anggota keluarganya.
Merelakan waktu dan juga tenaganya untuk menyiapkan makanan gratis bagi siapa saja yang datang ke warung usaha miliknya.
April Sirait, Windri Hawadis, Mamuju, Sulawesi Barat.